Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini resmi dilantik sebagai pengurus DPP PDI Perjuangan periode 2019.
Risma mengucapkan sumpah jabatan sebagai Ketua DPP Bidang Kebudayaan dipandu Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
Risma terpilih menjadi salah satu pengurus DPP PDIP pada Kongres kelima di Bali 8 Agustus silam.
Namun karena si Risma berhalangan hadir saat itu, pelantikannya sebagai Ketua DPP Bidang Kebudayaan baru dilakukan pada hari ini.
Ketua Umum Megawati Soekarno Putri juga mengungkapkan alasannya memilih Risma sebagai pengurus DPP PDIP.
Menurutnya, Risma berhasil menyulap kota Surabaya menjadi lebih baik.
Megawati berharap dengan terpilihnya Risma sebagai Ketua DPP di bidang kebudayaan,
Wali Kota Surabaya ini mampu berkeliling Indonesia.
Untuk mengkompilasi kearifan lokal?